Usai diguyur hujan sejak Jumat dini hari, permukiman padat penduduk di kawasan Semanan Kalideres, Jakarta Barat terendam banjir.
Warga mengaku kesal saluran air yang kecil dan tidak berfungsi dengan baik membuat rumah mereka kerap dilanda banjir.
Seperti ini kondisi banjir yang merendam permukiman padat penduduk di RT 3 RW 7 di Semanan Kalideres, Jakarta Barat usai diguyur hujan deras sejak sahur tadi.
Ketinggian air mencapai 60 cm. Tingginya debit air membuat aktivitas warga serta anak-anak yang hendak bersekolah terganggu.
Menurut warga, banjir merendam pemukiman sejak pukul 3 pagi tadi.
Banjir yang kerap terjadi di kawasan ini membuat warga kesal lantaran tak adanya perbaikan saluran air yang sempit.
Pak, mana bulan puasa, kita lagi sahur enak-enak tidur kan.
Gotnya, saluran gotnya terlalu kecil, jadi penyumbatan, gotnya nggak lancar.
Apakah selama ini ada penanganan dari pihak-pihak terkait, Bu?
Belum, selama ini belum ada. Setiap hujan pasti begini, setiap hujan pasti begini banjir.
Dari jam 4 subuh bang, banjir. Orang-orang pada tidur, pada enak tidur, tiba-tiba banjir mendadak.
Nah, kita juga kagak tahu nih anak-anak sekolah gimana.
Pak Jokowi katanya kalinya lebih besar, lebar, apa kenceng, apa besar kalinya, jadi nggak bisa menampung.
Itu pompanya juga otomatis buka tutup buka tutup, nggak bisa langsung.